Sementara itu, pemirsa, pasca perpanjangan PSBB wilayah kota dan Kabupaten Bogor hingga 4 Juni mendatang,
Satuan petugas gabungan semakin memperketat arus kendaraan menuju puncak.
Hal tersebut dilakukan guna menekan angka pengunjung yang masih mencoba mengunjungi sejumlah lokasi di Puncak Kabupaten Bogor.
Masih tingginya angka penderita COVID-19 di Kabupaten Bogor membuat petugas gabungan TNI, Polri, Satpol PP, dan BNPB Kabupaten Bogor.
Jumat pagi kembali memperketat jalur menuju kawasan Puncak serta Ciawi, Bogor, Jawa Barat.
Dengan cara memutar balik pengendara roda 4 yang akan berwisata di kawasan Puncak Bogor.
Petugas berharap kawasan Puncak bisa memutus mata rantai COVID-19, terutama dari warga di luar Bogor.
Tutupnya seluruh tempat makan, pemirsa, hotel, juga tempat wisata di kawasan Puncak hingga 4 Juni mendatang.
Membuat kondisi kawasan Puncak dari Simpang Gadog menuju Puncak di kedua arahnya terpantau sepi.
Saat ini kendaraan pribadi, hanya kendaraan pribadi yang kita putar balikan, itu sifatnya yang hanya ingin berwisata.